Ratusan tersangka pelaku penjarahan yang ditangkap polisi diamankan di Mapolres Palu, Sulawesi Tengah.
Dalam menjalankan aksinya, mereka selalu berkelompok.
Ada 101 tersangka pelaku penjarahan yang ditangkap polisi.
Beberapa tersangka dilumpuhkan dengan tembakan lantaran melawan saat ditangkap.
Dari para tersangka, polisi menyita barang bukti berupa uang tunai 200 juta rupiah.
Pick up dan hasil jarahan berupa kursi sofa dan berangkas.
Dalam menjalankan aksinya, para tersangka berkelompok dan dipimpin oleh seorang kepala desa.
Yang sengaja datang ke Kota Palu untuk melakukan penjarahan terhadap rumah para korban gempa dan tsunami.
Yang kini memilih mengungsi.
Awak media, dari hasil pemeriksaan 101 ya, tersangka penjarahan yang berhasil diamankan oleh Polres Palu.
Khusus saya sampaikan tangkapan yang kedua yang sudah kita rilis.
Yaitu kelompok Toli-Toli.
Kelompok Toli-Toli ini dari hasil pengembangan dan pemeriksaan ternyata melibatkan.
Salah satu kepala desa yang ada di Toli-Toli.
Jadi motifnya dia melakukan penjarahan itu dari warga Toli-Toli yang tinggal di Palu.
Jadi warga Toli-Toli tinggal Palu mengkontak teman-teman yang ada di Toli-Toli.
Pimpin oleh kepala desa dan ada juga beberapa perangkat langsung meluncur ke Palu.